Sisa sehari hari libur Natal dan Tahun Baru, antrean terjadi di gerbang tol Kaliurip Utama Karawang arah Bandung.
Sementara Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta terpantau lengang.
Meski hari ini diprediksi menjadi puncak arus balik libur Natal dan Tahun Baru.
Antrean kendaraan terjadi di pintu masuk gerbang tol Kaliurip Utama Karawang, Jawa Barat, Minggu pagi.
Kendaraan pribadi yang mendominasi dari arah Jakarta ini akan menuju arah Bandung melalui ruas tol Cipularang.
Puncak arus balik masa libur Natal dan Tahun Baru di Stasiun Senen, Jakarta Pusat terpantau sejak Minggu dini hari.
PT KAI Daop 1 mencatat hingga pukul 7 pagi tercatat sekitar 11.900 penumpang dari berbagai lokasi.
Di Pulau Jawa yang telah kembali ke Jakarta.
Di mana 5.713 di antaranya tiba di Stasiun Senen, Jakarta Pusat.
Sedangkan 6.621 tiba di Stasiun Gambir, Jakarta Pusat.
Kedatangan penumpang diprediksi masih akan terus terjadi hingga Senin dini hari nanti.
Terutama penumpang kereta dari Jawa Timur.
Sementara itu jadwal keberangkatan juga cukup ramai dengan 4.718 penumpang.
Yang berangkat menggunakan 20 kereta ke sejumlah lokasi favorit seperti Yogyakarta.
Perjalanan jalur udara Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta Tangerang, Banten terpantau lengang pada Minggu pagi.
Pengelola bandara mencatat pada Minggu 2 Januari 2022 terjadwal 645 penerbangan.
Dengan jumlah 79.000 penumpang yang berangkat ataupun tiba.
Agar tidak terjadi penumpukan penumpang, akan ada dua terminal yang dioperasikan.
Yaitu Terminal 2 dan Terminal 3.
Tim Liputan CNN Indonesia.